Terima kasih Anda masih bersama kami.
Warga Jenin berbondong-bondong mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Setelah Israel melancarkan operasi militer besar-besaran di tempat tinggal mereka.
Situasi keamanan di Jenin, tepi barat belum menentu.
Setelah militer Israel melakukan serangan besar-besaran di wilayah ini.
Senin malam waktu setempat terpantau semakin banyak warga di kamp pengungsian Jenin.
Yang mengungsi untuk menyelamatkan diri.
Menurut informasi dari Bulan Sabit Merah Palestina,
Keluarga telah meninggalkan rumah mereka saat Israel menyerang Jenin dengan pesawat tak berawak.
Sembilan warga Palestina tewas dalam serangan itu.
Kementerian Kesehatan Palestina mengkonfirmasi jumlah korban tewas.
Dan menambahkan lebih dari 100 orang terluka di Jenin.
Operasi militer di Jenin digelar setelah Israel mengklaim
Lokasi ini menjadi titik kumpul para milisi.
Tempat penyimpanan senjata dan bahan peledak.
Serta pusat komunikasi para milisi.
Sebelum melakukan serangan ke Israel.